Rapat koordinasi menyambut transfer kedatangan WNI di Tiongkok dilakukan lintas instansi di Batam sejak Sabtu pagi.
Mulai dari Pemkot, Kemenlu, TNI hingga Kemenkes.
Rencananya transfer WNI dilakukan antar pesawat tanpa turun ke bandara.
Kita periksa suhu, kemudian dan lain-lain.
Kalau ada yang sakit ya tentunya kita tangani, kemudian turun, pindah pesawat, berangkat. Nah, berapa lama, Pak? Jadi
Jadi kita upayakan secepat mungkin prosedur ini, perpindahan ini. Itu berapa, Pak? Waktunya berapa?
Wali Kota Batam Muhammad Rudi membantah pemilihan transfer WNI di atas pesawat karena adanya penolakan warga Batam.
Itu pertimbangannya karena ada penolakan, Pak, dari warga Batam atau gimana? Tidak lah.
Memang awalnya memang itu.
Itu hoax aja dari malam itu.
Saya ulangi, itu hoax aja.
Karena tadi malam kita belum rapat.
Atau sudah berkembang.
Rapat di KKP pas malam.
Ya kan belum saya.
Saya baru rapat hari ini. Kepastian datangnya.
Tunggu slot waktu dari pemerintah China.
Setelah WNI dari Tiongkok sampai di Batam menggunakan pesawat komersial.
Proses keberangkatan selanjutnya akan diserahkan ke pihak militer.
Pesawat militer yang disiapkan dari Jakarta dan Makassar.
Dari pihak TNI AU sesuai direktif dari Bapak Kasodam.
Panglima TNI sesuai perintah dari Bapak RI 1.
Pihak TNI AU akan menyiapkan dua pesawat Boeing dan satu Hercules.
Untuk membantu evakuasi warga negara Indonesia yang dari Wuhan.
Itu disiapkan di ini Hang Nadim.
semua disiapkan di hang nadiem
pukul berapa pak
Ini masih nunggu perintah dari komando atas.
Jam berapa disiapkannya.
Pesawatnya dari mana?
Dari Jakarta dan dari Makassar.
Waktu pasti transfer pesawat di Batam pada esok hari masih menunggu.
Koordinasi lanjutan dengan pemerintah Tiongkok.